Mungkin bukan bisnis Akang yang mau mereka beritakan.
Tapi tentang Akang yang mau mereka ceritakan.
Mungkin mereka mau menulis geografi tentang Akang.
Kisah perjalanan hidup Akang.
Nah, maksud saya itu, Kang.
Kalau mereka mau menulis biografi.
Mereka salah orang.
Nggak pantas untuk dikenang.
Dan nggak boleh dijadikan inspirasi.
Kalau mereka mau menulis biografi.
Orang-orang macam Harry Roesli, Asep Sunandar Sunarya.
Itu jauh lebih pantas.
Kamu berdua tahu.
Kenapa setiap kali sehabis buka helm?
Saya selalu nyisir.
Kalau saya nyisir buat ganteng.
Saya sadar itu perbuatan yang sia-sia.
Kan kalau habis pakai helm.
Rambut Akang jadi berantakan.
Kenapa langsung duduk?
Kenapa nggak pesen kopi dulu?
Seperti biasa, itu aja.
Anak buah saya yang cuma dua.
Sekarang tinggal satu.
Tinggal satu itu berarti satu-satunya.
Saya mau bermain otak.
Tapi bukan berarti saya nggak perlu tambahan sumber daya manusia.
Bos perlu yang seperti saya?
Seperti dik dik atau seperti Gobang?
Bukan seperti semua yang kamu sebutkan.
Bos perlu yang seperti siapa?
Tapi yang pasti tidak seperti yang sudah ada.
Kalau belum tahu, gimana saya cari orangnya?
Saya mau nyuruh kamu untuk cari orangnya.
Bohim sudah dapat tempat belajar sablon.
Tapi yang punya tempat sablon.
Belajar tiap hari.
Bukan cuma seminggu tiga kali.
Terus harus mau langsung kerja di sana.
Minimal 9 bulan.
Penjelasan kamu kepanjangan.
Bilang aja ikatan dinas.
Menurut saya itu nggak masalah.
Terus status Boim di terminal gimana?
Selama keuangan dia belum mapan.
Dia masih boleh di terminal.
Asal di luar jam belajar nyablonnya.
Bukan sama kamu.
Iya, seperti biasa.
Perjuangan belum selesai.
Sampai tamat riwayat Muslihat.
Masih ada esnya.
Sudah setuju soal Bohim. Berarti kita kurang satu orang dong. Di luar jadwal belajar sablon, Bohim masih di sini. Kamu sudah mulai nabung buat usaha.
Sama, saya juga belum bisa nabung buat usaha ternak lele. Padahal saya udah mau belajar. Emangnya ada kursus ternak lele? Namanya bukan.
Kursus, tapi pelatihan. Di mana? Belum tahu. Kalaupun nggak ada, saya pasti belajar sendiri, beli bukunya. Saya doain biar belajar sendiri.
Akang tetap bakalan bisa.
Biar usahanya berhasil.
Biar uangnya banyak.
Suaranya pelan, Teh.
Kang Mus jangan teriak.
Kang Mus jangan teriak.
Suara Teteh terlalu pelan.
Akang barusan kenapa teriak-teriak?
Teh Kinanti telpon suaranya pelan.
Teh Kinanti suaranya pelan, kenapa Akang yang teriak-teriak?
Gimana suara Kinanti sekarang?
Ada apa, Teh?
Kemarin Kinanti ke Moko sama Uyan.
Terus ketemu sama anak buah Kang Mus.
Mau apa dia ke sana?
Dia disuruh Kang Mus.
Teteh gak nanya sama dia?
Dia jawab apa?
Dia bilang mau cari temennya.
Mungkin memang dia nyari temennya.
Terus akan kasih tahu Teteh.
Kalau memang dia disuruh Akang.
Gak perlu Akang cek dulu.
Akang pasti udah tahu.
Kalau nggak disuruh Akang.
Akang nggak perlu cek juga buat ngasih tau Kinanti.
Ya mungkin dia emang cari temennya.
Ini urusan kerjaan.
Kamu gak perlu tahu.
Ke sini, siapa yang mau ngelindungin saya? Saya pasti dicari bos Jamal.

Adit? Memangnya kamu benci banget ya sama dia?
Sampai harus dilupain.
Enggak, aku gak benci sama Adit.
Tapi kalau aku inget dia,
Aku jadi keingetan yang.
Kenangannya gak enak.
Ya jadi mending lupain aja.
Oh iya, kamu udah punya pacar belum?
Yaelah, belum punya pacar aja bangga.
Sebetulnya bukan kamu aja nggak perlu balik lagi ke sini.
Saya juga kalau nanti bisa pergi dari sini.
Punya alasan buat pergi dari sini.
Alasan kamu apa buat pergi dari sini?
Saya mau jadi petinju profesional.
Saya juga mau pergi dari sini.
Alasan saya juga sama seperti Iwan.
Saya mau jadi security profesional.
Ya, kabarnya teman kamu yang antik itu gimana?
Siapa temen aku yang antik?
Uyan.
Ih, jahat kamu bilang Uyan itu antik.
Memang antik kan?
Iya sih.
Kemarin aku pergi sama Uyan ke Moko.

Itu kan tempat yang romantis buat pacaran.
jangan jangan ngebacaran ya sama uyan

Uyan itu terlalu antik buat aku.
sebelum saya disini
Sebelum saya di sini.
Saya dulunya penari latar.
Waktu saya sempat pergi dari sini.
Saya balik jadi penari latar lagi.
Saya nggak balik jadi penari latar lagi.
Saya mau dagang sepatu aja di Tegalega.
Kalau teman yang beli ada diskon?
Dagangnya aja belum mulai, udah nanya diskon.

Nih, aku tadi nelfon Uyan.
Biar ada yang antik di antara kita.
Janjian sama rekan bisnis.
Atau sudah naik jabatan?
Nggak ada rencana ngajak saya kerja?
Menurut saya mah.
Daripada kamu ikut kerja sama saya.
Jadi tukang cilok.
Itu lebih cocok.
uyan kemana ya
Lagi menuju ke sini kan?
Kan kamu udah janji sama aku.
Tapi ban motor aku kempes.
Kayaknya bocor lagi deh.
Bukannya kemarin baru bocor.
Terus kamu tambal.
Ban bocor itu nggak ada jadwalnya.
Kalau gitu kamu gak usah ke sini.
Wian gak jadi ke sini.
Aku udah manggal di tempat biasa.
Kamu udah di jalan mau ke sini?
Aku di rumah.
Kok masih di rumah?
Jam berapa mau ke sini?
Males lihat kamu kalau lihat pembeli cantik.
Matanya suka gitu.
Gak usah pura-pura gak ngerti.
Oh, pasti kamu cemburu sama cewek yang kemarin.
Cemburu? Maaf ya.
Memangnya saya kelihatan seperti sudah mang-mang.
Enggak ah, belum.
Gak boleh manggil emang.
Manggilnya apa?
Tadinya mah enggak, biasa aja.
Makan cilok yang saya beli dari kakak.
Jadi mau
Lagi.
Ini.
jadi mau lagi
Kalau besok mau beli cilok lagi.
Sekitar jam segini.
Kakak manggal di sini.
Kakak boleh tahu nama kamu?
Kalau kakak namanya Ubed.
Manggilnya Kak Ubed.
Permisi dulu ya.
Teh Kinanti sudah pergi.
Uyan nggak muncul.
Gak jadi dicukur, Kang?
Sudah botak gini.
Masa masih mau dicukur?
Ini mah gak bakal dicukur.
Kalau nggak dicukur.
Kenapa Akang masuk ke sini?

Teh Kinanti sudah pulang ke rumah.
Hari ini dia nggak ketemu Uyan.

Uyan masuk kantor koran, Kang.
Jangan-jangan dia wartawan.
Dan menyusup ke lingkungan Kang Bahar.
Untuk menulis lingkaran bisnis Kang Bahar.
Susah ngejelasin ke kamu mah.
Lanjutkan tugas kamu.
Pantau terus dia.
Akang mau ke mana?
Kalau Esi nanya Akang mau ke mana teh.
Akang jawab nama tempatnya.
Kalau Akang jawab.
Mau ke rumah Kang Bahar.
Kalau Akang jawab?
Kamu bakal tanya lagi.
Semakin kamu tahu.
Semakin tambah rasa ingin tahu kamu.
Kamu takut Amin sakit maag atau kena ginjalnya?
Bapak nyuruh Imas beli kopi bukan buat Aamin.
Persediaan buat kalau ada tamu.
Kasih tahu Bapak ada saya.
Buka dulu pintu pagernya.
Kasih tahu Imas bikin kopi buat Kang Mus.
Ada Kang Mus.
Tadi tinggal satu sendok.
Udah dibikin buat Amin.
Harusnya kamu beli lagi sebelum persediaan habis.
Imas udah seminggu belum disuruh ke pasar.

Di dapur nggak ada persediaan kopi?
Aa.

Sudah lama nggak ada tamu yang datang ke sini.
Persediaan kopi di dapur habis.

Bikin teh dua.
Buat bapak sama Kang Mus.
Uyan itu wartawan dari koran.
Ngedeketin Akang lewat Kinanti.
Mungkin koran sedang mau memberitakan soal bisnis.
Orang-orang seperti kita.
Kan Akang udah pensiun.
Tapi bisnis yang sudah Akang jalani.
Kurang lebih 30 tahun.
Seharusnya kan mereka.
Menyusup mendekati kamu.
Kan kamu sekarang yang pegang kendali.
Kekhawatiran kamu nggak berlebihan.
Buat orang banyak.
Bisnis kita ini ditulis di koran.
Sendiri yang bilang, buat orang banyak, bisnis kita kejahatan.
Apa sudah habis berita-berita kejahatan tentang orang-orang atau oknum-oknum di pemerintahan, di dewan, di pengadilan?
Ya, mungkin cuma buat selingan biar nggak terlalu membosankan.
Kopinya nggak diminum?
Amin udah jadi gak enak buat minum kopi.
Kang Mus marah ya?
Biarpun kita menguasai.
Jalanan, pasar, terminal. Kita itu pebisnis kecil. Berbisnis di wilayah yang kecil.
Akang mungkin cuma pebisnis kecil, berbisnis di wilayah yang kecil. Tapi Akang orang besar.
Mungkin bukan bisnis Akang yang mau mereka beritakan.
Tapi tentang Akang yang mau mereka ceritakan.
Mungkin mereka mau menulis geografi tentang Akang.
Iya, geografi. Kisah perjalanan hidup Akang.
Nah, maksud saya itu, Kang.
Kalau mereka mau menulis biografi, mereka salah orang.
Orang-orang macam Akang ini nggak pantas untuk dikenang.
Dan nggak boleh dijadikan inspirasi.
Kalau mereka mau menulis biografi, orang-orang macam Harry Roesli, Asep Sunandar Sunarya,
Itu jauh lebih pantas.
Besok kamu ke pasar beli persediaan kopi.
Buat tamu atau buat Amin?
Kalau Uyan seperti yang kamu bilang ternyata dia kerja di koran.
Dan melakukan seperti apa yang kamu khawatirkan.
saya gak mau
Gak mau.
Cuma kita tukang todong yang ngembaliin semua barang hasil nodong ke korbannya.
Belum semua, masih ada ini.
Itu dompet sama HP langganan kita.
Di dompet nggak ada KTP-nya.
Kita nggak tahu harus ngembaliinnya ke mana.
Hp.
Lupa nyimpen di mana?
Gak tahu ketinggalan di mana.
Jadi sementara saya nggak bisa dihubungi lewat HP.
Sementara pakai ini dulu aja, Kang.
Lain kali usahakan dapat yang lebih bagus.
Akan diusahakan, Kang.
Kang Komar ke mana ya?
Mungkin ada urusan.
Dari tadi pagi HP-nya nggak bisa dihubungin.
Mungkin baterainya habis.
Masa dari pagi belum dicas?
Baterainya masih ada.
Tinggal copot kartunya, ganti yang baru.
Barusan nyambung, tapi langsung di reject.
Masa Kang Komar begitu?
Iya, ditelepon terus di.
Reject.
Mungkin yang pegang bukan Kang Komar.
Terus ditemuin orang.
Atau memang sengaja diambil orang.
Ini harus ganti nomor.
HP Kang Komar pasti dipegang orang lain.
Pasti di tangan pencuri.
Dia nggak mau jawab.
Pasti HP-nya bener-bener gak akan bisa dihubungin lagi.
Kalau nggak ganti kartu.
Mungkin dijual HP-nya.
Saya coba hubungin nomor yang ada di sini.
Mungkin ada teman atau keluarganya.
Saya bukan Saeb.
Di sini muncul nama Saeb.
Saya nemuin HP ini di angkot.
Kalau ketemu Saeb, kasih tahu ya supaya ngehubungin nomor ini.
Ini sama siapa?
Gak kenal Saeb?
Kalau saya mau antar, diantar ke mana?
masih pengen denger gaadaasia
asal ini lahjdial nya
baunya sesesok telepon anak nya aja sih
Sudah ada alamat rumah dan kantornya.
Kalau Uyan itu benar wartawan.
Mungkin dia sengaja menyusup lewat Kinanti.
Untuk mengetahui lebih jauh tentang Kang Bahar dan bisnisnya.
Dia nggak tahu atau mungkin nggak peduli.
Kalau Kang Bahar sudah pensiun.
Dia mungkin mau memberitakan bisnis kita.
Atau menceritakan tentang Kang Bahar.
Kalau ternyata dia mau yang kedua.
Kang Bahar nggak mau.
Sekarang tugasnya Murad dan Pipit.
Bawa Uyan ke saya.
Ini HP sama dompet suami Ibu.
Ini punya suami saya.
Kok bisa ada di Akang?
Bukan di jalan.
Di pinggir jalan.
Mungkin suami ibu habis keluarin dompet.
Terus pakai handphone.
Terus pergi buru-buru.
Ya itu perkiraan saya aja sih.
Dia orangnya memang teledor.
Saya sama Bobby harus pergi.
Ada urusan lain.
Ada Kang Mus.
Mana Kinanti tahu.
Kan lapornya sama papi.
Papi itu udah pensiun dari bisnis papi.
Muslihat itu sudah bukan anak buah papih lagi.
Dia datang ke sini cuma mau silaturahim aja.
Ada yang cari?
Nggak tahu juga.
Kalau dia kabur gimana?
Kalau dia melawan?
Kamu maju duluan.
Malahan dia mendekat ke kita sambil bawa golok.
Itu artinya dia berani.
Dia mungkin sejenis Kang Mus.
Badannya kecil tapi pemberani.
Dia mungkin jago silat dan ahli senjata tajam.
Kita pergi aja cari aman.